Presiden Joko Widodo mengucapkan selamat Hari Buruh Internasional atau May Day.
Yang diperingati pada Senin ini.
Presiden mengajak semua pemangku kepentingan untuk memanfaatkan momentum Hari Buruh.
Dengan melindungi hak buruh.
Pernyataan ini disampaikan Kepala Negara melalui kanal YouTube Sekretariat Presiden pada 1 Mei 2022.
Menurut Presiden Jokowi, upaya peningkatan kualitas sumber daya manusia atau SDM di tanah air.
Terus dilakukan melalui pengembangan pendidikan vokasional hingga peningkatan keterampilan tenaga kerja.
Presiden Jokowi juga mengatakan pemerintah terus berusaha untuk meningkatkan jumlah investasi.
Dari dan dalam dan juga luar negeri untuk memperluas kesempatan kerja.
Mengurangi angka pengangguran dan meningkatkan kesejahteraan buruh serta tenaga kerja di tanah air.
Kepada seluruh buruh dan pekerja di seluruh tanah air Indonesia.
Saya mengucapkan selamat Hari Buruh Internasional.
Momentum ini harus kita manfaatkan untuk terus memperluas kesempatan kerja.
Meningkatkan kesejahteraan buruh dan pekerja, melindungi hak buruh dan pekerja.
Serta meningkatkan produktivitas dan daya saing nasional.